Kejadian ini terjadi saat seleksi calon aparatur sipil negara tahun 2021 di Kabupaten.
Madiun Minggu siang. Sejumlah sepatu peserta mengelupas, bahkan ada yang copot. Akhirnya
Panitia pun membantu melakban sepatu sejumlah peserta yang sol sepatunya mengelupas. Menurut
Panitia, selama pelaksanaan tes seleksi kompetisi dasar yang berjalan 4 hari, banyak ditemui.
Kejadian sol sepatu peserta terlepas saat akan memasuki ruang ujian. Selain lakban, panitia juga
Menyiapkan tas kresek dan tali rafia agar peserta nyaman saat akan menjalani tahapan-tahapan seleksi.
Yang memang mungkin terburu-buru untuk jalan, ada sepatu yang coplok gitu ya ada, Mas. Terus apa kemarin itu?
Ya, sepatu juga.
Yang lepas sehingga tidak bisa dipakai, dibungkus sama kresek. Nah, itu saja. Terus Tapi masih tetap.
Boleh ujian, Bu, ya? Boleh ikut juga ikat pinggang yang celananya kedodoran dan sebagainya itu ya.
Kita fasilitasi kasih rafia biar dia rapi gitu. Alhamdulillah lancar, seru, Pak. Dari soal maupun
Tahapan bagaimana ini tadi? Alhamdulillah disiplin sesuai jam waktu, sesuai semuanya. Kalau untuk
Seleksi calon aparatur sipil negara tahun 2021 di Kabupaten Madiun diikuti sebanyak 1.358 peserta.
Namun terdapat 185 peserta tidak hadir pada saat tes tanpa konfirmasi. Sehingga selama
Tes diikuti sebanyak 1.171 peserta. Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.